Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Wisata alam Green Canyon di Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat selalu menarik untuk dijelajahi.
Panorama eksotis batuan kars hingga kesegaran airnya menjadikan tempat ini favorit para wisatawan.
Dan siang ini Indrayani Laksmi akan mengajak Anda untuk menikmati pesona alam Green Canyon.
Dan menjajal Sungai Cijulang dengan kayak dan juga body rafting.

Oke, yay. Semangat banget kita hari ini.
Siang ini saya akan mengajak Anda untuk jalan-jalan di sini, di Sungai Cijulang.
Karena sebentar lagi kita akan melakukan body rafting.
Cuacanya sih bagus dan airnya pun bagus.
Kita akan lihat ke bawah seperti apa.
Sepertinya aktivitas ekstrim ini akan sangat menarik.
Perjalanan yang akan kita tempuh dari start saat ini yaitu sekitar 3 jam.
Atau kalau jaraknya sekitar 3 km.
Nah, medan yang akan kita tempuh semuanya sungai yang berbentuk kanan kirinya itu tebing.
Jadi ada beberapa arus yang akan kita lalui ataupun ada beberapa arus yang kita hindari.
Karena kalau jeram terlalu berbahaya, kita menghindar untuk bisa berjalan kaki.
Musim kemarau merupakan waktu paling tepat untuk melakukan body rafting di Sungai Cijulang.
Karena pada saat itu debit air tidak terlalu besar sehingga aman bagi pengunjung.
Air yang jernih bisa membuat kita melihat dasar sungai.
Bantu.
Hati-hati batu.
Untuk melakukan kegiatan ekstrim ini, peserta diwajibkan memakai jaket pelampung.
Pelampung ini juga berfungsi agar badan dapat dengan mudah bergerak mengikuti arus air sungai.
Peserta juga harus mengenakan helm dan sepatu untuk menghindari resiko cedera akibat terbentur bebatuan.
Sebelum memulai body rafting, pemandu akan memilih jalur di antara celah bebatuan sungai.
Perjalanan ini tidak selalu dilakukan dengan meluncur bebas.
Saat jeram air sulit dilalui, peserta harus menyusuri sungai dengan berjalan kaki.
Ada pula spot melompat dari batu dengan ketinggian
3 meter.
Inilah lokasi yang dikenal dengan nama Green Canyon atau dalam bahasa lokal Cukang Tane.
Ngarai ala Grand Canyon Amerika Serikat ini merupakan tebing curam yang menjadi magnet bagi wisatawan domestik dan mancanegara.
Dinding tebing Green Canyon dihiasi tetesan air yang tanpa henti menembus celah atap tebing bak hujan abadi.
Air sungai yang berwarna kehijauan.
Menjadi ciri khasnya.
Sungguh sebuah kegiatan yang menyenangkan sekaligus melelahkan.
Tantangan kami selanjutnya adalah melompat dari tebing batu payung setinggi 9 meter. I really like the water here because it's so clean you can see till the bottom. And I really like how it looks like a jungle and everything is like so many forests and palm trees and everything. And I really like the jump. It hurt.